Aku gak mau ada orang yang ngerebut kamu dari aku, Ra.
Sekarang pun Vero udah ngerebut aku dari kamu.
Rara juga pengen banget balikan sama Opa.
Rara pengen kita kayak dulu lagi.
Lagi.
Rara kangen banget sama perhatian dan kasih sayang kamu.
Kau mau kan balikan sama aku?
aku gak mau ada orang yang ngeliat kamu sama cowok lain ra
aku gak mau ada orang yang ngeliat kamu sama cowok lain ra
aku gak mau ada orang yang ngeliat kamu sama cowok lain ra
aku gak mau ada orang yang ngeliat kamu sama cowok lain ra
Kalau kamu masih ada perasaan sama aku, kenapa kita nggak bisa balikan, Ra? Kenapa
Rara gak tega bikin perasaan kamu hancur, Opa.
Aku gak bisa bohongin hati aku sendiri, Ra.
Dan aku gak bakal bisa kehilangan kamu.
Kita rajut lagi cerita cinta kita.
Yang indah kayak dulu, Ra.
Rara bener-bener bingung, Opa.
Di satu sisi, Rara masih sayang banget sama Opa Davin.
Di sisi lain,
Rara takut ngecewain papa dan bikin papa jadi kepikiran.
Karena keadaan papa sekarang udah gak boleh banyak pikiran.
Kita harus buru-buru nih.
Lu bisa stop gak sih?
Manggil gue pacar.
Gue itu bukan pacar lo, botol kecap.
Kita kan emang pacaran.
Kan dari nyokap lu udah dapet lampu hijau tuh, udah ada.
Restu, ya udah berarti kan udah fix kita pacaran.
Bukan dari gue.
Karena gue gak mau jadi pacar lo.
Oh, jadi lu gak mau nih? Hah?
Gue tuh juga gak mau nikah sama lo, tau gak?
Eh, nggak usah dijawab.
Mending kita fokus, kita ke sini mau ngapain?
Bukti. Jadi kita fokus dong ke situ.
tapi lu heran gak sih
Ini aneh sih menurut gue.
Tiba-tiba Arin bisa nggak ada di rumah sakit ini.
Atau nggak pindah ruangan?
Berarti dia nggak benar-benar sakit dong.
Dia gak kenapa-napa dong?
Oh, dia ngambil kesempatan ini memang sengaja.
Supaya lo disalahin sama satu sekolah.
Kamu ngapain?
dia pasti mau nanyain ke aden gue
Gue mau tanya lu ada di mana ya?
Lo udah pulang?
Soalnya gue di rumah sakit nih.
tapi kok gak ada lo ya

Kita harus ketemu soalnya mau ada yang dibicarain penting.

Sakit tuh, bisa pelan-pelan gak sih?
Makanya.
Jadi sekarang Rifki sama Michelle.
Ngeselin banget sih.
Kenapa mereka jadi bareng terus deh?
Iya, gue.
Pindah rumah sakit cari yang lebih aman.
Dan gak dicelakain lagi sama Michelle.
Lu gak usah drama deh.
Lu gak capek apa kebanyakan drama terus ya?
Seorang Rifki dimatiin.

Lo kejar aja tuh gebetan lo.
Mas, saya
smartfile udah biarin pake aplikasi ya
Sampai.
Kalian ngapain ke sini?
Gue kan gak nyuruh kalian buat mampir.
Gue capek, Fak.
Izinin gue istirahat dulu ya.
Sekalian gue nemenin lo.
Bukan nemenin, tapi gangguin.
Beta mau es teh manis sama cemilan e.
Apalagi Farel.
Ini warteg apa?
Riva, gak usah didengerin ya si Nadif.
Gue pengen air putih aja.
Ale pikir ini tempat isi ulang?
Ale minta air putih.
Ya, ale.
ali yang parkir
betta punya motor ya
Ya, kalau tidak mau ya sudah.
Maaf kalau aku bikin kamu sedih, Ra.
Aku gak mau ada orang yang ngerebut kamu dari aku, Ra.
Vero udah ngerebut aku dari kamu.